Ini masih menangis.
Terdakwa kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Putri Candrawathi menjadi saksi dalam lanjutan sidang.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin.
Putri yang dihadirkan sebagai saksi terhadap terdakwa Richard.
Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf mengklaim diperkosa mantan ajudannya.
Yakni Brigadir Yosua yang diketahui menjadi korban pembunuhan.
Namun seperti terdakwa Ferdy Sambo dan Kuat Ma'ruf,
Dalam sidang terungkap hasil tes poligraf atau kebohongan Putri Candrawati.
Hasil tes kebohongan oleh Mabes Polri ini terungkap saat Putri.
Membantah pertanyaan jaksa tentang hubungan romantis dirinya dengan Yosua Hutabarat.
Anda berselingkuh dengan Joshua? Apakah Anda berselingkuh dengan Joshua di Magelang? Dan apakah Anda berselingkuh?
Dengan Joshua selama di Magelang, pada saat itu Anda menjawab apa? Tidak. Tidak. Anda tahu hasil jawabannya? Tidak.
Tidak tahu juga, tidak ada yang memberitahu kepada saudara?
Anda diindikasi berbohong. Bagaimana dengan ini? Saya tidak tahu. Anda tidak tahu sama sekali?
Dalam sidang ini terjadi saling bantah antara terdakwa Richard Eliezer dengan Putri Candrawathi.
Putri mengaku tidak tahu menahu soal pemberian hadiah uang dan handphone.
Sebagai tanda terima kasih setelah penembakan Yosua.
Menanggapi kesaksian Putri, kuasa hukum Richard mengklaim memiliki bukti berupa
Berupa foto saat Putri Candrawathi menyerahkan handphone dan uang kepada Richard Eliezer.
Kapan saudara memberikan handphone kepada mereka semua?
Saya tidak pernah memberikan handphone, yang mulia.
Saudara tidak pernah memberikan handphone.
Oke, apa kaitannya? Silahkan tanyakan.
Untuk menjelaskan bahwa saudara saksi ada di lantai 2 tanggal 10.
Penyerahan pemberian uang dan handphone.
Artinya bahwa saudara pengen mengatakan saksi mengatakan tidak tahu menahu.
Tetapi pada saat pemberian saksi hadir ada di situ.
Perbedaan keterangan antara saksi dan terdakwa juga terjadi.
Saat saksi Putri Candrawati mengaku tidak berada di lantai 3 rumah Saguling.
Saat Ferdy Sambo menjelaskan skenario pembunuhan Yosua kepada Richard Eliezer.
Ibu Pece tadi bilang tidak tahu pada saat saya mengobrol dengan Bapak FS di lantai 3.
Padahal kenyataannya Bapak Efes dan saya ngobrol.
Dan pada saat Bapak Efes menjelaskan tentang skenario.
Serta menyuruh saya untuk menembak Joshua dan membunuh Joshua pada waktu itu.
Ibu Pece itu ada di situ.
Juga pada saat saya mengisi peluru, menambah amunisi, Ibu Pece juga ada di situ yang mulia.
Makanya kalau seandainya CCTV lantai 2 dan lantai 3 rumah Saguling.
serta jalan bangka itu ada menambah amunisi ibu pece juga ada di situ
Mungkin semua akan lebih terang dan ibu mungkin tidak akan berani berbohong di depan pengadilan begini.
Sidang ini menghadirkan kelima terdakwa yang saling memberikan kesaksian peristiwa penembakan.
Di rumah dinas Ferdy Sambo di Duren 3 Jakarta Selatan pada 8 Juli 2022.
Yang menewaskan Brigadir Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.